Dan di sini juga akan ada informasi mengenai tempat pemungutan suara atau TPS mana yang kemudian nanti akan Anda datangi untuk memberikan suara pada pemilu 2024 mendatang.
Apa yang harus jadi perbaikan?
Negara. Jadi sudah bisa ketebak.
Jadi fokus kami yang utama pertama adalah kepada Tuhan.
Saya dan istri saya memang kegiatan sosial ini.
Tetapi kan jangan lupa untuk ketemu langsung itu.
Selamat pagi, kabar baik. Baik.
Pastikan juga paha mengapit pelana dan tidak melempar kaki ke belakang saat kuda berhenti.
Memang suhu udara maksimum di wilayah Indonesia itu berkisar antara 31 hingga 37.
Dan ada Pak Iman Zanatul Khairi, Kabid Advokasi Guru P2G.
Wih, gila.
Seperti refleksi refleksi dari tujuan hidup kami.